Kita ke informasi selanjutnya, Pertamina dan Saudi Aramco melanjutkan kerjasama perbaruan kilang minyak Cilacap.
Saat ini kilang minyak Cilacap baru mampu memproduksi kurang lebih 348 ribu barel per hari.
Dalam penandatanganan Head of Agreement di kantor pusat Pertamina,
Direktur Pertamina Dwi Sucipto menyampaikan bahwa Saudi Aramco meminta adanya akselerasi dalam proyek pengembangan kilang di Cilacap.
Kilang Cilacap tersebut diharapkan dapat beroperasi pada tahun 2021 atau lebih cepat satu tahun dari target awal.
Saat ini pengembangan kilang tersebut sudah memasuki tahap perencanaan awal atau Basic Engineering Design.
Tahap BED ini dijadwalkan selesai pada Februari 2017.
Akhir November yang lalu sebenarnya kita sudah mendapatkan apa namanya most of all the agreement.
Jadi kita sudah.
Bisa close di akhir November.
Tetapi karena untuk signing itu masih kita perlu ngatur waktu agar kedua top manajemen di kedua perusahaan ini bisa sama-sama sign.
Maka agak kita geser.
Dan ada beberapa memang yang kita perlu fine tuning untuk bisa mendapatkan agreement yang seoptimal.
Tidak hanya untuk pengembangan kilang Cilacap, Presiden sekaligus Direktur Saudi Aramco Amin Nasir juga menyatakan ketertarikan untuk pembangunan sekaligus pengembangan kilang Balongan dan juga Dumai.
Engineering on Cilacap, we can, with the right configuration in the Cilacap refinery, we can identify the integration that the additional two refinery will bring, because we have to look at the three refineries upgrades at one segment for us as Saudi Aramco, identify potential.
Opportunities for integration between the two. Two of them are in Java, which is the Balongan and Cilacap and Dumai. Dalam kerjasama joint venture ini nantinya.
Kepemilikan Pertamina sebesar 55%, sementara Saudi Aramco adalah 45%. Selain BBM, kilang ini juga
Diharapkan mampu menghasilkan produk lain seperti oli dan produk petrokimia.
Diharapkan proyek ini dapat membuka 30.000 hingga 50.000 lapangan pekerjaan baru. Rian Hasri, Jakarta.